Setelah hakim menolak eksepsi atau nota keberatan yang diajukan Setya Novanto atas dakwaan jaksa KPK,
Hari ini sidang kasus megakorupsi KTP elektronik kembali dilanjutkan.
Agenda sidang adalah pemeriksaan saksi.
Sidang akan menghadirkan tiga saksi untuk dimintai keterangan atas terdakwa Setia Novanto.
Kepada Detikcom, pengacara Setya Novanto Maqdir Ismail mengatakan saksi yang dihadirkan adalah pihak swasta.
Yakni Nunui Kurniasih, Neni, dan Santoso Karsono.
Setya Novanto didakwa menerima uang dari kasus proyek KTP elektronik sebesar 7,3 juta dolar atau sekitar 95 miliar rupiah.
Saat proyek KTP elektronik bergulir, Setya Novanto yang menjabat sebagai ketua fraksi Partai Golkar.
Diduga melakukan sejumlah peran untuk pemulusan proyek ini.
Pendapat secara tertulis pada tanggal 28 Desember 2000.
Dan koresponden CNN Indonesia Arman Helmi sudah ada di Pengadilan Tipikor Jakarta.
Untuk melaporkan perkembangan terbaru seputar kasus megakorupsi KTP elektronik.
Selamat siang, Arman.
Arman, apakah sidang sudah dimulai dan apa saja nanti akan digali dari tiga saksi dari pihak swasta ini?
Baik, selamat siang Alfian.
Dapat saya informasikan untuk agenda pemeriksaan saksi pada hari ini.
Memang dari 6 saksi yang sudah dijadwalkan oleh persidangan di Pengadilan Tindak Pidana Korupsi.
Dari 6 saksi saat ini sudah 4.
Orang saksi yang mengkonfirmasi kesiapan atau kehadirannya untuk diperiksa pada persidangan hari ini.
Di antaranya mereka masing-masing adalah Muda Ihsan Harahap dari PT SAP Indonesia.
Merupakan sarjana komputer dari Universitas Gunadarma Depok.
Kemudian juga ada Rizwan Barala atau Iwan Warawa.
Beliau merupakan Markom atau Marketing Communication Money Changer Inti Valuta Sukses.
Kemudian juga ada Komisaris PT Berkah Langgeng Abadi atas nama Yuli Ira.
Kemudian satu lagi dari pegawai PT Berkah Langgeng Abadi yaitu Nunui Kurniasih.
Jadi sekali lagi dari 6 orang saksi yang diagendakan untuk diperiksa hari ini.
Sudah ada 4 orang saksi yang mengkonfirmasi kehadiran dan juga kesiapannya yang akan diperiksa sebagai saksi pada hari ini.
Yaitu sekali lagi ada Muda Ihsan Harahap, kemudian Rizwan Barala, ada Yuli Ira dan juga Nunui Kurniasih.
Saat ini Alfian, sementara berlangsung pemeriksaan saksi kepada Rizwan Barala.
Di mana Rizwan atau Iwan Warawa ini merupakan Marco Money Changer Inti Valuta Sukses.
Di mana beberapa waktu yang lalu diduga Rizwan atau Iwan melakukan transaksi penukaran uang dengan Irvanto Pambudi atau keponakan Setia Novanto.
Dalam persidangan tadi Irvanto mengatakan bahwa ia berkenalan dengan Irvanto atau keponakan Setia Novanto ini pada awal tahun 2012.
Di mana Irvanto mengatakan pada Rizwan waktu itu ia ingin menemui.
Pimpinan money changer Inti Valuta Sukses untuk menukar uang dolar dengan mengenakan fee.
Nah, fee yang dijelaskan atau fee yang dimaksud oleh Rizwan tadi belum disebutkan berapa banyak fee yang akan diberikan oleh Irvanto Pambudi.
Namun yang pasti apabila penukaran uang ini berlangsung sukses, maka akan ada fee yang dijanjikan oleh Irvanto kepada pimpinan daripada money changer Inti Valuta Sukses tersebut.
Dan selain itu juga.
Irvanto bekerjasama dengan saksi yaitu Yuli Ira, yaitu komisaris dari PT Berkah Langgeng Abadi, dengan cara Irvanto mengirim uang kepada rekening Yuli Ira di Bank Singapura.
Lalu kemudian uang tersebut akan diberikan kepada orang tertentu di Indonesia atau orang suruhan Irvanto dengan total uang sebanyak 2,6 juta dolar Amerika Serikat.
Majelis hakim maupun jaksa KPK sejauh ini, Alfian, masih tetap menggali keterangan daripada saksi Riswan.
Karena memang sejauh ini dari yang saya amati pada jalannya persidangan tadi, Riswan ataupun juga Irwan ini memberikan keterangan yang tidak begitu tenang sehingga jaksa KPK melakukan beberapa pertanyaan bertubi-tubi kepada Iwan Warawa atau Riswan Barawa ini.
Karena memang sejauh ini keterangan yang diberikan masih belum begitu valid dan belum begitu jelas sehingga jaksa harus berulang kali menanyakan keterlibatan dirinya dengan Irvanto Pambudi begitu, Alfian.
Baik, terima kasih Arman Helmi melaporkan langsung dari Pengadilan Tipikor.